Kementerian Kesehatan Republik Indonesia memastikan kondisi 237 WNI dan 1 WNA yang dievakuasi serta dikarantina di Natuna, Kepulauan Riau terkait dengan virus corona dalam kondisi sehat.
Namun mereka tetap menjalani prosedur pengawasan selama 2 minggu mendatang.

Minggu karena proses inkubasi virus corona selama 14 hari. Selain melakukan pengecekan kesehatan,
Mereka menjalani kegiatan olahraga secara rutin di lokasi karantina. Kepala
Widiawati menyebut sejumlah fasilitas dan logistik telah disiapkan.
Tetapi warga yang dikarantina masih belum dapat dijenguk.
Ia mengimbau masyarakat agar tetap tenang dan menjaga kebersihan serta tidak berspekulasi karena lokasi karantina ini dipastikan aman bagi masyarakat setempat.
Dan setiap hari pagi ini seluruh WNI dan tim penjemput akan dilakukan pemeriksaan kesehatan.
Hari ini seluruhnya telah diperiksa.
Dan dalam kondisi sehat.